Ya, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Markas PMI Gorontalo, Bapak Yusuf Puhi.
Pak Yusuf, selamat siang.
Pak Yusuf, posisi Anda saat ini berada di Gorontalo, apakah teman-teman PMI Gorontalo sudah mulai bergerak ke Sulawesi Tengah?
Ya, terima kasih.
Saya laporkan bahwa tepatnya pagi tadi, yakni pada jam 10 pagi, dilaksanakan rapat di kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi.
Yang dipimpin oleh Bapak Wakil Gubernur Gorontalo, Bapak Dr. Dr. Andus Haji Idris Rahim MM.
Yang diikuti oleh pemangku kepentingan dalam hal ini Badan Penanggulangan Bencana.
Pimpinan.
TNI, Polri, Dinas Sosial, Palang Merah Indonesia, dan organisasi lain.
Dalam rangka rapat Komando Pusat Pengendalian Operasi Bencana, Puskodal Ops di Gorontalo.
Rapat tadi menghasilkan bahwa setiap lembaga organisasi untuk.
Mengirimkan bantuan personal ke Sulawesi Tengah.
Dan sekarang relawan PMI Gorontalo yang kurang lebih 15 orang.
Sudah mempersiapkan diri di markas PMI Provinsi Gorontalo, Jalan Brigjen Piola Isa.
Kelurahan Dulomo, Kecamatan Kota Utara, Kota Gorontalo.
Yang insya Allah sore nanti akan beranjak ke Sulawesi Tengah.
Berapa jam perjalanan ditempuh Pak Yusuf? Persisnya akan ke Donggala atau ke Palu, Pak Yusuf?
Ya, itu akan melewati Donggala kemudian ke Palu karena kita ikut jalan Trans Sulawesi.
Pas di persimpangan, di pertigaan kebun kopi, kita belok kanan mengarah ke Ibu Donggala.
Apa saja yang dibawa, Pak Yusuf?
Ya, kita
Personal untuk asesmen, kemudian kita membawa mobil tangki air, air bersih.
Dan akan bergabung dengan tim dari Palang Merah Indonesia.
Dari berbagai daerah untuk melaksanakan tugas sesuai dengan pembagian tugas masing-masing.
Oke, pembagian tugas masing-masing kalau PMI Gorontalo fokusnya di apanya, Pak Yusuf?
Sudah diinfokan belum?
Kami fokus pada asesmen dan evakuasi.
Jadi asesmen, penilaian dasar terhadap kejadian, pendataan, kemudian pada evakuasi daripada masyarakat.
Pak Yusuf, apakah sudah diketahui informasi jalan menuju Donggala dari Trans Sulawesi itu apakah bisa diakses?
Tadi pagi kami menerima informasi dari tim SAR Gorontalo yang sejak semalam sudah berangkat.
Semalam mereka berangkat ya, sekitar jam.
Tadi pagi mereka sudah ada di Moutong, kemudian menuju ke Sulawesi Tengah.
Informasinya adalah pas di kebun kopi itu ada terjadi longsor.
Namun informasi kami terima sudah ada.
Namanya dari Dinas Pekerjaan Umum setempat mulai membersihkan longsor yang menutupi jalan.
Dan mudah-mudahan pada siang sampai sore hari ini itu menurut info mudah-mudahan sudah bisa digunakan.
Sehingga kalau tim kami berangkat sore, itu kemungkinan besar ya dalam waktu 15 jam akan datang.
mereka akan nyampe di donggala
Akan nyampe di Donggala.
lima belas jam mereka akan nyampe di donggala
Jam perjalanan ke Donggala.
Dan artinya akses masuk ke Donggala dari jalur darat itu masih memungkinkan ya, Pak Yusuf ya?
Ya, menurut info insya Allah akan memungkinkan.
Karena kita berangkat secara tim dan berkoordinasi dengan pemerintah setempat dan wilayah-wilayah yang dilalui.
Untuk menuju ke ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah, ke Palu, melewati Donggala.
Pak Yusuf, untuk.
Bantuan yang dibawa oleh teman-teman dari PMI Gorontalo untuk berapa kepala keluarga?
Kapasitasnya, Pak Yusuf?
Ya, kami apa namanya, tidak membawa untuk opnam stok berupa family kit, hygiene kit.
Kami tidak membawakan.
Kami sudah juga mendapat informasi dari gudang regional di Pajamain.
Kepala Gudang Regional Makassar.
Mereka sudah beranjak dari tadi pagi.
Ya, kami mohon maaf sambungan telepon dengan Bapak Yusuf Puhi.
Kepala PMI Gorontalo terputus.
Tapi sejauh informasi yang kami dapatkan tadi dari Pak Yusuf,
Tim PMI Gorontalo akan bergerak nanti sore dan kemungkinan besar akan tiba di wilayah Donggala 15 jam kemudian.
Memasuki wilayah Sulawesi Tengah, tentu saja pertama kali memang akan melewati Donggala.
Kemudian bisa dilanjutkan ke Palu.
Ada 15 orang dari tim PMI Gorontalo yang akan berangkat.
Tim gabungan ini tugasnya adalah assessment, kemudian evakuasi, masih fokus untuk evakuasi.
Tim PMI Gorontalo akan membawa tangki air dan juga sudah berkoordinasi dengan tim PMI Pusat.
Yang saat ini sedang menuju daerah bencana.
Informasi terakhir dari Pak Yusuf Puhi.
Jalan darat menuju Donggala.
Kemungkinan besar bisa ditembus, tapi memang masih harus ada verifikasi lagi di lapangan.
Karena informasi itu belum sejauh ini yang kami dapat, akses menuju Donggala masih sulit untuk dicapai.